Yang membuang bayi itu.
Tahu betul tentang Ciraos ini.
Bukan curigaan, Doi.
Karena dari begitu banyak rumah di Ciraos ini.
Kenapa yang ditaruhnya di rumah Entin bayinya?
Pasti orang itu kan tahu.
Kalau Entin itu janda.
Tapi kan tidak bisa punya anak.
Berarti dia baik, kum.
Tukerin sama sembako.
Sembakonya kamu jual ke pasar.
Kan tadi saya udah bilang.
Saya beli kupon sembako murah.
Warga dapat uang buat beli baju.
Nah, kupon itu.
Saya tukarkan sembako.
Supaya tidak mubazir sembakonya.
Saya bawa ke pasar sembako.
Saya jual di sana.
Saya jualnya kan nggak mahal.
Kalau saya jual mahal.
Itu baru namanya jolim.
Kan saya jualnya di bawah harga distributor.
Jadi pedagang juga suka sama saya.
Berarti kan saya menyenangkan semua orang, Ceng.
Logika berpikir kamu.
Hanya bisa dipahami oleh syaiton.
Jangan tegang begitu kalau pegang bayi.
Bayinya kan masih belum banyak bergerak.
Kalau hati-hati nggak mungkin jatuh.
Mak, nanti mandiinnya teh gimana?
Tinggal taruh air di ember.
Terus basuh pelan pelan.
Tapi jangan lupa pakai handuk pegangnya supaya nggak licin.
Tapi saya masih takut, Mak, mandiinnya.
Nanti emak ajarin.
Duh, lucu sekali bayinya.
Ini ada pampers, susu formula, sama keperluan bayi.
Semoga bisa membantu ya, Ce.
Makasih banyak ya, Bu Yola.
Mau ke mana ini teh?
Sengaja ke sini, Wak.
Cuy teh mau nanya.
Bayi yang dulu dibuang di Cibarengkok itu dulu.
Yang dibilang Pak Ustadz RW tadi pagi.
Itu teh encuy ya, Wak?
Punten, Bapak lupa itu teh.
Ah, tadi subuh teh bapak asal ngangguk aja di hadapan Ustadz RW.
Beneran Uwa tidak tahu?
Iya, gua tidak tahu.
Ya udah tua.
Nuhun ya, Wak.
Kalau begitu cuy pamit.
Kita kerja lagi.
iya pak saul
ditaruh di sini aja
Boneka kamu bagus-bagus, Jen.
Boleh nggak yang ini buat aku?
Iya, Per, boleh.
Dua boleh nggak?
Boleh ambil aja.
Iya, sama-sama, Per.
Dep, aku boleh lihat baju-baju kamu nggak?
Yang ini buat aku boleh nggak?
Makasih ya, Deb.
Aduh, Febri mah ngagetin Teteh. Kenapa?
Itu barang sumbangannya udah ada, Teh. Tolong dicatat ya.
Oh ya udah taruh aja tuh di situ. Teteh masih baca ini tanggung.
Saya curiga, Doi. Yang membuang bayi itu tahu betul tentang Ciraos ini.
Bukan curigaan, Doi. Karena dari begitu banyak rumah di Ciraos ini, kenapa yang ditaruhnya di rumah Entin bayinya?
Pasti orang itu kan tahu kalau Entin itu janda. Terus pingin punya anak.
Tapi kan tidak bisa punya anak.
Berarti dia baik, kum.
Aduh, ampun, capek deh.
Eh, dia lagi.
Jahat yang buang baiknya.
Kamu gimana sih, Kum? Bikin saya bingung. Bayinya dikasih Entin kan karena Entin memang pengen punya bayi, nggak punya bayi. Siapa yang jahat?
Menurut saya nih, itu ulahnya siapa?
Sengaja deh sewa bayi, taruh di depan rumahnya si Entin.
Entin ngeliat, diambil sama dia.
Lah emang dia mau pengen punya bayi kan? Disayang bayi itu.
Yang namanya bayi pasti pengen punya bapak, ya kan?
Celah buat si Aceng.
Masuk akal nggak teori saya?
Udah saya bilang pedut, yang ngerti sama pendapat dan logika kamu itu cuman Saiton.
Lihat aja aku nggak ngerti, cuma ketawa-tawa aja.
Kalau kamu berkata seperti itu berarti kamu paham.
Saya nggak ngerti sekali sama kamu.
Punten, Pak Ustad.
Cuy mau nanya, apa bayi yang dulu di Cibarengkok itu Encuy ya, Pak?
Ya, memang kamu.
Bahkan saya yang bernama kamu Yusuf Maulana.

jangan disena senya ya

Sampai jumpa.